Aku nggak akan biarin Ivan ikut nanggung.
Beban keluarganya Ririn yang
Uang ini uang tabungan aku selama kerja.
Di restoran selama setahun.
Buat jaga-jaga kalau ibu sama Doni membutuhkan.
Ini pasti uang dari Ivan.
Seenak-enaknya aja kamu ya.
Pakai buat yang enggak-enggak.
Kamu mau ngapain?
Kamu mau duduk di sini?
Kamu itu makannya di belakang.
Tapi kan aku istrinya Mas Ivan.
Lantas, kalau kamu istrinya Ivan,
Bukan berarti kamu satu level sama Ivan, kan?
Level kamu itu sama sama si Mimin.
Kamu masih mau ngadu sama Irfan?
Makan di belakang.
Kamu nggak bawel.
Jangan lupa ya.
Langsung pulang ke rumah ya.
Soalnya malamnya kita diundang resepsi pernikahan.
Di Gedung Mulia.
Aduh Ivan, kita nggak bisa nggak datang.
Kita harus datang ke sana, Ivan.
Mama siapin baju.
Dasar perempuan gak tahu diri.
Bisa-bisanya dia cium tangan anakku.
Aku nanti boleh ikut kan?
Kamu itu ada kaca nggak sih?
Bisa-bisa orang satu gedung.
Kamu sudah siap atau belum?
Jaga rumah baik-baik ya.
Dan jangan berani tidur.
Kalau kami belum tiba di rumah.
Nanti nggak ada yang bukain pintu lagi.
saya pergi dulu ya
Gak boleh menjadi orang yang cemburu dan iri.
Gede banget ya, Bu.
Oh, enak banget.
Bu, ketok pintunya, Bu.
Ya, tunggu sebentar.
ibu cari siapa ya
Ibu cari siapa ya?
Saya mau mencari Ririn.
Istrinya Ivan ada di sini?
Silakan masuk, Bu.
Jangan kasih masuk.
Suruh tunggu aja di luar.
Ibu tunggu sebentar.
Saya panggilin Mbak Ririnnya.
Main suruh masuk aja.
Dengar saya baik-baik ya.
Jangan pernah kasih siapa pun.
Masuk ke dalam rumah ini.

Izin saya.
Ini rumah saya.
Saya permisi dulu, Bu.
Mau manggil Mbak Ririn.
Bilang aja orang yang nggak ada.
Ada apa, Mbak Min?
Ada yang cariin saya?
Ibu sama Doni baik-baik aja, sehat.
Alhamdulillah ibu sama Doni sehat.
Keluarganya Ivan baik-baik aja kan sama kamu?
Mereka baik kok sama Ririn.
Alhamdulillah, ibu selalu berdoa buat kebahagiaan kamu.
Di rumah kakak.
Ada kolam renangnya juga, Bu.
Doni mau renang nggak, Bu?
Yang punya rumah kita nagih 2 bulan.
Karena anaknya sedang sakit.
Ibu nggak punya uang.
Bayaran Doni juga ditagih terus.
Sebenarnya ibu tidak ingin merepotkan kamu.
Ibu sudah berusaha mau pinjam sama tetangga, tapi mereka nggak punya.
Ini kado tugas Ririn.
Insya Allah Ririn ada kok.
Sebentar ya, Bu ya.
Mau buang-buang duit suami.
Aku nggak akan biarin Ivan ikut nanggung beban keluarganya Ririn yang miskin ini. Uang.
Ini membutuhkan. Alhamdulillah.
Buat yang enggak-enggak. Anak saya itu nafkahin kamu, bukan nafkahin seluruh.
Saya nggak perlu dengar.
Saya udah tahu semuanya.
Eh, denger ya.
Jadi istri itu udah nggak menghasilkan apa-apa.
Jangan seenak-enaknya aja.
Memakai uang suami kamu.
Malah dipakai buat nafkahin seluruh keluarganya lagi.
Tahu diri dong jadi orang.
Kesian dong anak saya kebebanan.
Udah gak apa-apa.
Ibu lupa kalau ibu masih mempunyai uang di Mbak Ayu.
Sekarang ibu permisi dulu mau pulang.
Bersihin itu kursi di luar.
Ibu yang salah.
Seharusnya ibu tidak datang ke sini untuk merepotkan kamu.
Sekarang malah kamu yang dimarahin sama mertua kamu.
Ririn janji nanti Ririn ke rumah ya buat kasih uang buat ibu.
Mertua kakak galak banget sih, Kak.
Ibu ngerti kok, Rin.
Kamu gak usah mikirin ibu sama Doni.
Ibu sama Duni baik-baik aja.
Kamu masuk ya.
Ibu sama Doni mau pulang.
Kamu juga baik-baik di sini ya.
Sama baik buruknya kelakuan.
Kadang yang benar Bisa. Tehnya, Mas.
Aku mau izin buat kerja lagi.
dan jadi punah
Aku tulang punggung keluarga. Sejak ayahku meninggal.
Biasanya ibuku yang bekerja.
Tapi sekarang ibuku udah sakit-sakitan.
Jadi cuma aku harapan untuk adik-adik aku dan ibuku.
Mama nggak setuju.